Kamu kok nggak ke rumah sakit, San? Emangnya ngapain ke rumah sakit?
Aida, San, Aida yang tinggal samping rumah kamu, yang pindah bareng-bareng sama kamu. Dia ditusuk orang, San.
Itu kan udah lama sekali, Mas. Saya benar-benar nggak tahu. Udah lama kejadiannya. Jelas-jelas.
Saya lihat kamu bawa anak saya di angkot dan kamu turun lari. Apa benar seperti itu? Anak Nena yang
Asli ada di rumah Bularas. Berarti perempuan seumuran itu Tania. Lantas Aida itu siapa? Anak
Pengacara itu. Tapi kenapa bisa aneh begini? Kenapa jadi ketuker-tuker nggak karuan begini? Aku jadi
Pusing. Astagfirullahaladzim. Kamu lagi. Sengaja kamu tumpahkan dolarku pada hari pertama. Kamu jahat. Kamu jahat. Kamu.
Tolong Aida, tolong. Bu, kenapa, Bu? Bu Laras? Saya bukan Bu Laras.
Mudah-mudahan Aida suka makanan ini.
Kamu kok nggak ke rumah sakit, San? Emangnya ngapain ke rumah sakit? Aida, San, Aida. Yang tinggal samping rumah kamu. Yang pindah bareng-bareng.
Sama kamu, dia ditusuk orang, San. Ditusuk? Iya, San, di sini, San. Ini barang-barang Nenek Widya masih.
Tercecer. Ditusuk siapa? Aduh, kurang tahu, San. Sekarang lagi dibawa Nenek Widya ke rumah sakit, San.
Ya udah gua ke sana sekarang. Makasih ya. Brengsek nih Aida, bikin repot saja. Lagian tadi, kenapa sih kok
Gue jadi emosi banget sampai jadi kalap begini. Ini repot nih kalau si Aida mati. Gue udah buron.
Tambah parah lagi hukuman gue. Bisa-bisa kalau dia mati, makin berat lagi hukuman gue nih.
Loh, ini kan dokumen kesehatan Aida. Golongan darah Aida.
Maaf Mas, ini dokumen rahasia dan pribadi. Permisi.
Buangin semua barang-barang yang tidak berguna ini. Kamu sendiri kan sudah cerai dengan Surya, iya kan? Kamu
Supaya tidak ingat lagi sama dia, semua barang-barang yang berkaitan dengan dia mau abang bakar.
Golongan darah Surya.
Golongan darah Aida A.
Dan Aida, dokter.
Untung saja lukanya nggak terlalu parah, Bu.
Dan darahnya juga nggak terlalu banyak hilang.
Jadi dia tidak perlu transfusi darah.
Yang sekarang dia butuhkan adalah istirahat.
Ya, alhamdulillah. Terima kasih, dokter.
Makasih ya, dokter.
Bu Widya, ada yang harus Ibu tanda tangani di meja administrasi.
Aida benar-benar gak mengenali aku.
Masa sih dia nggak mengenali aku?
Iya, Dok. Baru datang, Dok.
Mau praktek atau mau nengok temennya?
Dia baru masuk rumah sakit ini kan?
Katanya sih dia ketusuk.
Ya ampun, kamu kenapa, Aida?
Ya ampun, Aida.
Siapa yang udah ngelukain kamu?
Kamu bilang siapa orangnya, aku cari pasti.
Dokternya apa-apaan sih?

Aida udah nggak suka dokter perhatikan.
Aida nggak suka sama perhatian kamu, Aksan.
Kamu ngerti nggak?
Semua gara-gara kamu, Sat.
Dokter yang mulai duluan.
Kalian jangan berantem terus, kenapa sih?
Bikin aku jadi pusing, tau nggak?
Lagi pula ini kan di rumah sakit.
Makasih dokter udah perhatian sama aku.
Kamu masih butuh.
Jangan pulang dulu ya. Dokter, aku nggak apa-apa. Aku udah.
Justru aku sangat berterima kasih sama tunangannya dokter.
Karena tunangannya dokter udah ngasih kesempatan hidup kedua buat aku.
Aida, bukan itu maksudnya. Aku benar-benar khawatir sama kamu.
Bantuin aku, San.
Oma betul-betul khawatir sama kamu.
Mama takut lihat Aida.
Mama nggak usah khawatir ya.
Mama takut kehilangan kamu, Nak.
Udah, Oma nggak usah khawatir, Aida baik-baik aja kok, Oma.
Kita pulang sekarang ya, Oma.
Kalau di rumah Aida pasti akan cepat sembuh.

templar indukt baw ordinal bro
apa nye gag volume pernikah
s terhubungan dah mana ya
kamu bicara apa lagi sih
Kamu nggak boleh kayak gini terus, Za.
Kamu harus tanggung jawab.
Kamu harus nikah sama aku.
Aku kan pernah bilang sama kamu kalau aku nggak bakal menikahi kamu, Indira.
Kamu udah jebak aku.
Dan aku yakin kejadian itu nggak pernah terjadi.
Kamu jahat, Za.
Kamu udah rusakin aku, tapi kamu gak mau tanggung jawab.
Aida, Oma, kalian tunggu di sini sebentar ya.
Aku cariin taksi dulu.
Percuma.
Kalau aku hidup, Za.
Kalau aku cuma nanggung malu aja.
Jadi lebih baik aku mati, Za.
Mati di depan kamu biar kamu puas.
biar kamu puas
Tunggu, tunggu sebentar. Jangan.
Tunggu sebentar, ini ada apa sih?
Aida, aku nggak mau hidup lagi, Da.
Emangnya ada apa?
Ziza nggak mau nikah.
Sama aku, Aida. Padahal dia udah ngerusak.
Aku dia udah noda.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.